Petugas Polrestabes Bandung membubarkan secara paksa aksi kelompok massa saat perayaan Hari Buruh Internasional pada Rabu siang.
Pembubaran dilakukan setelah massa melakukan aksi vandalisme dan perusakan sarana umum yang tidak berkaitan dengan aksi perayaan Hari Buruh.
Ratusan orang berpakaian hitam menggelar long march di sepanjang ruas Jalan Insinyur Haji Juanda, Bandung pada Rabu siang.
Aksi tersebut merupakan bagian dari peringatan Hari Buruh Internasional.
Aksi long march yang semula berjalan dengan lancar tiba-tiba mendadak rusuh dan hal ini terjadi setelah massa berpakaian hitam tersebut melakukan aksi vandalisme.
Disertai dengan perusakan terhadap pertokoan serta kendaraan roda 4 milik warga dan buruh yang melintas di ruas Jalan Dago.
Polisi langsung membubarkan aksi anarkistis tersebut. Sejumlah pria yang diduga sebagai provokator selanjutnya dibawa ke Polrestabes Bandung. Untuk mengetahui seperti apa update di lapangan,
aksi tersebut merupakan bagian dari peringatan hari buruh internasional

Melakukan long march dari Jalan Insinyur Haji Juanda atau tepatnya di kawasan Dago Atas, kemudian turun lalu menuju ke Jalan Singaperbangsa. Nah, kemudian di yang tadinya sekelompok massa yang menggunakan baju hitam-hitam tersebut tidak anarkis, namun tiba-tiba mereka melakukan tindakan anarkistis dengan
Merusak sejumlah kendaraan yang melintas, kemudian juga merusak bangunan yang mereka lewati.
Dan memang saat ini kondisi pasca kerusuhan yang terjadi di Jalan Singaperbangsa yang tidak jauh dari para buruh melakukan aksi.
Di mana saat ini kondisinya sudah kondusif, Jalan Singaperbangsa bisa sudah dilalui secara normal.
Namun Polrestabes Bandung saat ini telah mengumpulkan ada kurang lebih sekitar
Orang, mereka yang terdiri dari siswa SMP atau dalam hal ini pelajar SMA, kemudian juga pengangguran, mahasiswa.
Mereka saat ini sudah berada di halaman Polrestabes Bandung.
Dan tidak hanya itu, mereka yang berjumlah sekitar 150 orang tersebut sudah dilakukan potong rambut atau digunduli secara massal.
Dan tidak hanya itu, saat ini halaman di Mapolrestabes Bandung sudah dijaga.
Ketat oleh aparat, baik dari aparat kepolisian Polrestabes Bandung maupun dari unsur TNI. Puspa.
Oke, Zai, kemudian apa saja fokus dari tuntutan para buruh di Jawa Barat?
Ya, memang peringatan Hari Buruh di Jawa Barat tadi dipusatkan di halaman Gedung Sate.
Dan sama seperti dengan aksi buruh pada tahun lalu, di mana gabungan serikat.
Buruh yang ada di Jawa Barat ini masih menuntut tentang meminta pemerintah untuk mencabut PP 78 tahun 2015 tentang pengupahan.
Kemudian juga menuntut agar pemerintah mencabut Permenaker nomor 15 tahun 2018 tentang upah minimum.
Dan tuntutan lainnya adalah segera tetapkan upah minimum sektoral kota kabupaten.
Dan terakhir para buruh tersebut menuntut.
Ada pengawasan yang melibatkan buruh juga bisa ikut melaporkan jika ada pelanggaran norma.
Dan memang kalau tadi saya pantau jalannya orasi yang dilakukan oleh buruh di halaman Gedung Sate berjalan secara kondusif.
Tidak ada panggung gembira jika memang tahun lalu ada aksi joget-joget, berbeda dengan tahun ini yang memang murni.
Hanya orasi semata berjalan secara damai.
Hal ini juga sesuai dengan apa yang sudah disampaikan oleh
Ketua Gabungan Serikat Buruh yang ada di Jawa Barat.
Bahwa melakukan peringatan May Day ini secara damai.
Namun kita tahu bahwa peringatan Hari Buruh Internasional yang berlangsung di halaman Gedung Sate di Bandung, Jawa Barat ini.
Dinodai oleh aksi vandalisme oleh sekelompok pemuda yang bukan buruh.
Tapi juga melakukan pengerusakan dan juga membawa senjata tajam.
Dan informasi yang saya peroleh dari Kapolrestabes Bandung.
Kombes Pol Irman Sugema, Puspa.
Bahwa saat ini pihak Polrestabes Bandung masih melakukan penyelidikan terhadap siapa sebenarnya dalang dari kerusuhan tersebut.
Karena kalau kita baca sejarahnya memang aksi vandalisme ini setiap tahun anggotanya semakin bertambah.
Kemudian dan saya baca juga ini sudah ada dari tahun 2000.
Dan terkait dengan mereka yang tadi saya sebutkan membawa sejumlah senjata.
Tajam, kemudian juga pisau cutter, kemudian double stick, pilok untuk mencoret-coret mobil yang mereka dapatkan tadi.
Termasuk juga polisi akan memberikan tindakan hukum bagi mereka yang kedapatan membawa senjata tajam tersebut, Puspa.
Oke, baik, terima kasih Zayul Haq.
Selanjutnya saya ke rekan saya di Jakarta, ada Angga Dwi Putra.
Kalau saya lihat dari gambar di belakang Anda, sepertinya lalu lintas sudah cukup kondusif begitu.
Kalau dibandingkan dengan tadi.
Siang ataupun sore tadi.
Tapi pantauan Anda sampai dengan saat ini, bagaimana berlangsungnya aksi yang dilakukan oleh para buruh di Jakarta?
Oke, Angga, silakan dengan laporan Anda.
Diulangi pertanyaan, saya tidak bisa mendengar suara Anda.
Iya, kalau di Bandung ada aksi vandalisme.
Ataupun aksi bentrokan yang terjadi.
Bagaimana dengan di Jakarta?
Pantauan Anda selama aksi buruh ini berlangsung seperti apa, Angga?
Ya, selamat malam Puspa.
Memang berbeda dengan di Bandung.
Tadi memang sempat ada kejadian seperti itu.
Di Jakarta memang secara umum tidak ada kejadian kekerasan seperti itu.
Meskipun memang untuk vandalisme.
Tadi di beberapa sarana prasarana terutama.
Di dekat dengan sarana prasarana milik PT Transjakarta dan juga MRT.
Ini sempat ada aksi vandalisme.
Di mana ada coret-coretan dengan menggunakan cat semprot seperti itu.
Yang belum diketahui siapa yang menulisnya.
Dengan kata-kata yang cukup keras seperti itu.
Dan ini masih dalam penyidikan kepolisian.
Siapa yang melakukan aksi vandalisme tersebut.
Namun dalam aksi buruh pada sore hari ini,
Berjalan dengan cukup lancar.
Dan memang jumlahnya jika dibandingkan dengan aksi di Hari Buruh Internasional tahun-tahun sebelumnya.
Ini jauh lebih sedikit.
Karena memang bisa dikatakan.
Aksi pada Hari Buruh tahun ini di Jakarta terbagi dua.
Yakni ada yang dipusatkan di wilayah sekitar Patung Arjuna Wijaya di Silang Monas ini.
Dan ada juga yang melakukan kegiatan di Istora Senayan.
Dan di kegiatan di sekitar Istora.
Di sekitar Silang Monas hari ini memang tidak ada dari Serikat Pekerja KSPI yang dipimpin oleh Said Iqbal.
Dan meskipun demikian ada juga tadi selain serikat buruh.
Ada juga dari gerakan mahasiswa dan juga aktivis agraria atau aktivis di bidang pertanahan. Seperti
Tuntutan mereka tadi pada saat sebelum membubarkan diri adalah
Mereka ingin para buruh dan juga mahasiswa dan masyarakat.
Utamanya aktivis ini bisa bersatu.
Untuk juga selain mengkampanyekan atau memperjuangkan isu-isu soal pengupahan yang lebih layak.
Yakni dengan menghapuskan PP nomor 78 tahun 2015.
Juga bekerja sama untuk bisa melawan para oligarki seperti itu.
Dan mereka berharap bisa bersatu dalam satu kesatuan.
Tadi bisa dikatakan mereka ingin membentuk kembali atau menghidupkan kembali partai politik.
Yang punya jiwa buruh.
Karena saat ini di pemilu
2019 khususnya tidak ada partai yang bisa dikatakan mewakili suara dari buruh.
Dan juga masyarakat yang peduli tentang lingkungan ataupun agraria. Puspa.
Oke, jadi sebetulnya di Bandung dan di Jakarta tuntutannya sama.
Buruh meminta agar pemerintah mencabut kebijakan-kebijakan yang cukup merugikan.
Bagi mereka terutamanya dalam PP nomor 78 tahun 2015 ya teman-teman.
Terima kasih banyak Zayul Haq di Bandung, Jawa Barat dan juga Angga Dwi Putra di Jakarta.
terima kasih banyak